Ada apa Hansip Ciraos teh ada di sini?
Ini teh buat Pak Kades.
Kang Idan kok gak ke sini sini?
Tah, nih makanannya.
Saya teh kelamaan.
Tadi sibuk ngurusin Ronaldo.
Kirain teh Kang Idan udah lupa sama saya.
Gak mungkin atuh, Nin.
Ini kok lauknya cuma kepala ikan aja, Kang?
Nggak pernah makan di kota.
Kepala kakap mini.
Mahal nih kalau di restoran.
Tapi ini kok bibirnya beda, Kang.
Memang beda, Nin.
Saya belinya juga di restoran yang beda.
Jadi harganya juga beda.
Ya, enak kan?
Daripada nggak ada.
Saya udah.
sambil lakukan dari tadi
Kapan jadi ke sininya?
Nanti ya ke sana.
Nunggu keadaan aman dulu.
Baru ke sana ya.
Ini sepertinya Kang Aceng, Kang Akum, Kang Idoy, sama Kang Dadang.
Masih terus ngawasin Asobri.
Iya, A, gak apa-apa.
Soalnya teh Dede udah kangen pisan sama Aa.
Iya, Asobri juga kangen sama dede cantik.
Ya udah tuh, assalamualaikum.
Waalaikumsalam, Dede cantik.

Ada apa Hansip Ciraos teh ada di sini?
Nah, pasti kamu teh mau bawa makanan ya?
Jangan, ini teh buat Pak Kades.

siapa yang kaint itu
game ace sejahggang
diseases yang kalo kau bawa tiara

ini kenapa gambarnya koran
Thank you.

Putra? Put? Iya, Pak. Tadi ada orang yang mencurigakan masuk sini nggak? Tidak, Pak. Ini.
Berdasarkan kilometer yang tertera di motor Sobri.
Kita ketahui bahwa jarak.